Sampai hari ini semua bisa kita kendalikan.
Saya dapat laporannya stok beras cukup.
Memang masih agak tinggi.
Itu harga telur.
Ayam sudah mulai turun ya.
Telur itu 31, 32.
Tapi pemerintah akan menggelontorkan.
Bantuan bahan pokok Oktober ini 8 triliun, Ibu Menko sudah mengumumkan sampai Desember. Jadi Oktober Desember akan ada 8 triliun bantuan untuk bahan pokok.